Di tengah ingar bingar kota.
Sesekali masih terlihat para raja jalanan, bus Indonesia.
Tak banyak yang tahu.
Badan bus yang terlihat gagah itu dirakit di dalam negeri.
Karoseri, komponen otomotif di Indonesia.
Yang masih bertahan dari serbuan impor.
Kota Malang, Jawa Timur.
Kota yang mengalami perkembangan pesat dalam waktu 107 tahun.
Sejak ditetapkan secara administratif.
Sebagai kota praja oleh Hindia Belanda tahun 19.
Dikenal sebagai tangsi militer di akhir abad.
Malang berkembang bersamaan.
Dengan masuknya industri gula dan rokok.
Dan menyediakan lebih dari 11.000 tenaga kerja di Malang.
Dalam penelitian tentang sejarah transportasi Kota Malang.
Sejarawan Universitas Negeri Malang Reza Budianto menyebut.
Sejak 1960-an, kota kecil dengan luas 146 km persegi ini.
Makin bertumbuh dengan berdirinya kampus-kampus swasta.
Dan pertumbuhan daerah di sekitar yang menjadi penyangga.
Di periode 1970-an, dengan jumlah penduduk yang sudah mencapai lebih dari 500.
Kebutuhan akan sarana transportasi darat menjadi meningkat.
Potret transportasi darat Malang mirip dengan kota kota besar lain.
Ada tram sejak 1910, lalu hilang mulai 1950-an.
Dan berganti dengan angkutan kota roda 3 yang disebut bemo.
Bersama bemo, bus bus kota dengan trayek pendek.
Menguasai jalan-jalan kota waktu itu.
Kebutuhan mahasiswa rantau di Kota Malang.
Membuat perusahaan-perusahaan otobus mulai masuk dan membuat trek jarak jauh keluar kota Malang.
Hingga 2020, ada 25 trayek lokal dan lebih dari 30 perusahaan otobus terdaftar di kota kecil ini.
Kalau saya lihat di Malang itu banyak sekali penumpang yang mengarah ke Malang, Pak.
Baik dari yang
Dari barat, dari Jakarta maupun dari Denpasar gitu.
Soalnya apa? Yang pertama, yang merantau juga banyak kan Pak ya.
Merantau ke Jakarta, ke Denpasar gitu.
Yang kedua, Malang ini kota kampus, Pak.
Jadi di sini kan banyak kampus, jadi banyak mahasiswa yang kuliah di Malang.
Gitu, Pak. Jadi itu yang membuat ini banyak penumpang, calon penumpang ya?
Ya, jadi di sini kan bisa saya katakan ini tuh Malang itu jalur basah, Pak.
Jalur gemuk untuk penumpang.
Jadi tidak heran kalau banyak perusahaan otobus.
Yang saingan masuk sini, Pak, berlomba-lomba gitu.
Apa yang terjadi di Malang sebenarnya juga terjadi di Bogor.
Yogyakarta dan kota kota lain yang mengalami pertumbuhan ekonomi pesat sejak seribu sembilan ratus delapan puluh.
Kebutuhan alat transportasi darat berupa bus memicu tumbuhnya perusahaan karoseri.
Atau pembuat badan kendaraan di atas sasis atau rangka.
sebelumnya perusahaan ini diperoleh oleh pemerintah jepang

sebelumnya perusahaan ini diperoleh oleh pemerintah indonesia
Industri ini berjaya pada periode 1980-an saat beberapa merek mobil Jepang.
Hanya mengekspor sasis dan komponen mobil agar harga mobil Jepang di Indonesia bisa semakin murah.
Sementara badan dan interior dibuat di Indonesia.
Saat itu muncul mobil-mobil Jepang yang hanya ada di Indonesia, seperti Suzuki Carry.
Dulu kita mulai dari mobil kecil. Dulu mungkin dari Mitsubishi Colt.
Beranjak nanti terus ada era yang kita sebut tahun
suzuki carry gitu pak

Di situ pun perjalanan kita ini, seingat saya Pak, mungkin kalau salah bisa dikoreksi.
Itu kita adalah investasi pertama di karoseri yang memakai mesin press.
Jadi kalau dulu itu karena istilahnya ya itu Pak, yang saya omong istilah kentengan itu.
Karena jadi kalau kita kentengan kan kita mengharap apa ketergantungan kita dengan artis, artis misalnya kayak pemahat seni rupa.
Nah, kalau ini kita sudah rubah, kita sudah standarisasi dengan press.
Nah, kalau press ini semuanya kita bahkan kita sudah full press.
Seiring pabrikan mulai mengekspor mobil utuh atau CBU maupun membuat pabrik rakitan atau assembling di Indonesia.
Bisnis karoseri beralih ke bus yang memang tidak diperbolehkan mengimpor dalam bentuk jadi.
Kalau regulasi, mungkin ada regulasi yang CBU dan ada CKD ya, completely knockdown.
Nah, tapi ini bukan knockdown, tapi kita membangun bodi ya karoseri itu.
Nah, itu pun dulu terjadi pada ini kan, kendaraan-kendaraan minibus juga dulunya, selain bus ya.
Kan minibus dulu seperti misalnya kita tahu Zebra, ya apa, yang Colt dan sebagainya itu kan itu datang sasis lalu dibuat di Indonesia ininya.
Namanya belakangnya. Kalau sekarang ini langsung pabrikan.
Pabrikan ATPM, Toyota, Daihatsu semua sudah membuat ya namanya Grand Max dan sebagainya, itu tidak ada karoseri lagi.
Sehingga karoseri-karoseri yang ada dulu itu mengarah ke mobil yang lebih besar lagi, yaitu bus. Gitu.
Ya memang ini untuk memberdayakan juga sumber daya yang ada di tanah air kita ini.
Bisnis karoseri membuat pembelian bus tidak seperti membeli mobil atau motor yang dijual sudah dalam kondisi utuh oleh pabrikan.
Perusahaan otobus, perorangan, maupun lembaga hanya bisa memesan bus dalam bentuk.
Sasis. Perusahaan karoserilah yang membentuk badan dan isi bus sesuai dengan permintaan konsumen.
Spesifikasi karoseri juga disesuaikan dengan kebutuhan penggunaan bus tersebut.
Mereka punya spek sendiri-sendiri, standar sendiri-sendiri.
Kita pun juga punya batasan. Jadi apa sih yang dibutuhkan untuk perusahaan PO bis pariwisata misal?
Yang dibutuhkan speknya ini, ini, ini, ini.
Kalau untuk akap antar kota antar provinsi yang dibutuhkan adalah ini, ini, ini.
Yang di mana itu tadi pasti kita udah punya standarnya.
Misal nih kita bicara interior, biasanya yang beda di interior.
Interior yang membedakan biasanya kalau pariwisata sekarang jarang pakai toilet.
Nah, kalau akap diwajibkan pakai toilet kan gitu.
Ya, itu ada sih, kita memang ada standarnya.
Tentrem adalah grup perusahaan karoseri dan juga perusahaan otobus.
Dalam catatan Asosiasi Karoseri Indonesia Askarindo 2019, bersama Adi Putro yang juga asal Malang,
Tentrem masuk dalam 10 besar karoseri terbaik.
Askarindo juga mencatat di 2019 populasi bus di Indonesia.
Atau lebih dari sepertiga total penduduk yang sebanyak 600 juta jiwa di Asia Tenggara.
Semuanya diproduksi oleh 265 perusahaan karoseri yang tercatat dalam asosiasi.
Sementara Kementerian Perindustrian juga mencatat dengan berbagai pembatasan perjalanan saat puncak masa pandemi di 2020.
Industri padat karya ini masih mampu memproduksi 2.705 bus.
Seiring dengan mulai dilonggarkannya aturan perjalanan dan beroperasinya ruas-ruas tol di Jawa dan Sumatera.
Karoseri bisa jadi andalan untuk menopang industri andalan Indonesia, yaitu pariwisata dan transportasi. Pukul 7.30 di kawasan Singosari, Kota Malang, Iwayan.